Saya tuh terinspirasi dari mama saya, karena mama saya juga dulu paskibraka di provinsi.
Jadi saya juga harus lebih dari mama saya.
Nah, di situ saya juga alhamdulillah bisa naik ke nasional.
Yang pertama sih Kak, berdoa dan terus beribadah kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Terus minta dukungan dari kedua orang tua dan doa dari kedua orang tua.
Saya terima kasih kepada kedua orang tua saya, Mama dan Papa.
Yang udah mendoakan dan mendukung saya sejauh ini.
Dan juga mendoakan saya terus sampai ke sini dan mendukung terus menerus.
Dan tidak lupa mengasih saya semangat sampai detik ini.